CNN Indonesia Breaking News.
Anda menyaksikan Breaking News. Saat ini Kejaksaan Agung merilis hasil penelitian berkas perkara.
Atau P21 kasus dugaan penodaan agama dengan tersangka Gubernur Nonaktif DKI Jakarta.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok. Kita saksikan langsung dari kantor Kejaksaan Agung.
Meminta kepada penyidik untuk segera menyerahkan barang bukti dan tersangka.
Itu intinya, bahwa P21 itu intinya bahwa kejaksaan menyatakan perkara itu lengkap formal material.
Dan meminta kepada penyidik untuk segera menindaklanjuti dengan menyerahkan barang bukti dan tersangkanya.
Pada waktu itu bahwa waktu yang 14 hari itu kami tidak akan habiskan.
Oleh karena itu, tim bekerja siang malam untuk menuntaskan dan menyelesaikan sehingga pada akhirnya pada hari ini.
Telah resmi dinyatakan P21 atau lengkap formil dan material. Itu intinya.
Apakah

apakah ada pertanyaan
Di depan itu apa?
Sesuai berkas, pasal yang disangkakan nantinya itu adalah 156.
Dan 156A huruf A.
KUHP. Kenapa nggak jaksa peneliti menyarankan untuk Undang-Undang ITE-nya, Pak? Karena kan pidato itu diunggah ke YouTube di Pemprov DKI Jakarta, Pak.
Jadi jaksa peneliti melihat dari berkas yang dihasilkan oleh penyidik.
Fakta-fakta yang terungkap dari hasil penyidikan di berkas itu menggambarkan bahwa perbuatan yang dapat disangkakan hanyalah 156 dan 156A huruf A.
Kalaupun seperti yang dikatakan oleh teman wartawan tadi adalah ITE, itu tentu harus dilihat apakah ada di berkas itu.
Dan jaksa sudah meyakininya bahwa dengan pasal itu sudah mengcover semua yang ada dalam berita acara berkas perkara, maka jaksa menentukan itu.
Ini aja kan?
yang lain tidak ada kan
Oke. Menahan punya nggak, Pak, nanti di
Anda jangan terlalu jauh berpikirnya.
Ini kan masih domainnya teman-teman penyidik.
Yang jelas kami masih nunggu aja bagaimana tahap kedua diserahkan oleh
Ini pada kami. Dari kita dulu.
Kita lihatlah itu, ya. Kalau ada desakan dari masyarakat untuk kembali Ahok karena ada demo apa unjuk rasa 2 Desember gimana?
Kami tidak, artinya dalam konteks ini, ya, ini kan hanya meneliti berkas perkara.
Tentu ya fokusnya bagaimana berkas perkara diteliti.
Masalah ada unjuk rasa, kalaupun pada akhirnya kita bisa merespon ya, artinya ada desakan-desakan untuk misalnya mempercepat, misalnya gitu ya.
Tapi kalau ternyata memang apa yang dilakukan ini bisa berefek itu ya alhamdulillah.
Tapi pada intinya kami secara profesional meneliti dan memutuskan apakah berkas itu bisa atau tidak.
itu aja sebenarnya
Ya. Setelah penyerahan barang bukti dan tersangka.
Tentu akan diambil sikap kapan harus dibawa ke pengadilan.
Tentu dengan melengkapi semua persyaratan.
Misalnya surat dakwaannya apakah siap atau belum.
Ya. Berapa lama waktunya, Pak?
Itu pun akan secepatnya, segera mungkin.
Segera mungkin. Ya, kami akan cepatkan.
Semuanya akan dipercepat supaya teman-teman puas.
Oke ya? Cukup. Terima kasih, Pak. Terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Breaking news.
Lagi. CNN Indonesia Breaking News.